Final Liga Eropa yang mempertemukan tim The Reds, Liverpool melawan Sevillita Rojiblancos pada dini hari tadi disaksikan oleh para Liverpoolian di Jakarta.
Pertandingan yang dimenangkan oleh Sevilla itu digelar di kawasan Senayan, Jakarta.
Lebih dari 1.400 personil Big Reds dari berbagai wilayah Jabodetabek dan sejumlah wilayah di Jawa.
Berkumpul di tenis indoor Senayan untuk memberikan dukungan kepada tim kesayangan mereka, Liverpool FC.
Para Big Reds yang memadati areal nonton bareng ini bahkan sudah terlihat sejak pukul 10 malam.
Hadir dengan atribut lengkap klub sepak bola kebanggaan mereka, gemuruh lagu kebanggaan pun terus dilantunkan.
Salah satunya You'll Never Walk Alone yang menjadi lagu wajib para penggemar Liverpool.
Meski hanya menyaksikan pertandingan melalui empat layar raksasa, namun suasana penonton bareng tidak kalah seperti di stadion.
pertandingan yang dimenangkan oleh sevilla adalah di kawasan senayan jakarta
Panitia yang menjual tiket seharga Rp75.000 di lokasi mengaku kaget dengan jumlah pendukung yang datang melebihi target penjualan tiket.
Untuk target di awal presale kita target awal 800, cuman di hari H ini sudah kira-kira 2.000 lebih lah, 2.000 lebih yang hadir di sini.
Namun sayang, hasil akhir tidak sesuai dengan harapan para penggemar Liverpool yang hadir.